PT Industri Kereta Api Persero atau INKA optimis membidik target penjualan kereta di angka 3,3 triliun rupiah pada tahun ini.
Pasalnya Inka akan mengekspor kereta ke Bangladesh juga Filipina.
PT Inka akan mengirim 250 unit kereta ke Bangladesh dengan estimasi nilai lebih dari 1,5 triliun rupiah.
Kontrak pembelian juga telah disepakati pada pertengahan 2017 dan siap dikirim tahun ini.
Dan untuk penjualan kereta ke Filipina, kesepakatan kontrak senilai 300 miliar rupiah.
Perseroan mampu mengantongi dana hasil penjualan kereta senilai kurang lebih 1,8 triliun rupiah atau sekitar 54,5% dari target omset 2018.
Sedangkan sekitar 1,5 triliun rupiah ini akan diraih dari penjualan kereta di dalam negeri.